Senin 1 Februari 2021, tim jaksa penyidik Jampidsus Kejagung memeriksa 8 orang saksi.
Untuk mencari fakta hukum dan alat bukti tentang tindak pidana korupsi di Asabri. Dari
Pemeriksaan itu, Kejagung menetapkan 8 tersangka. Dua di antaranya adalah terdakwa
Kasus korupsi asuransi Jiwasraya, Beni Cokro Saputro dan Heru Hidayat. Tersangka lainnya
Adalah mantan Direktur Utama Asabri dua periode serta Direktur Investasi dan Keuangan Asabri.
Selain itu ada Lukman Purnomo Sidi, Presiden Direktur PT Prima Jaringan. Mereka ditahan.
Selama 20 hari mulai 1 Februari sampai 20 Februari 2021 di Rutan Kejagung. Asabri secara agresif
Menempatkan dana kelolaan tentara dan sipil itu ke pasar modal dengan mengoleksi portofolio.
Di saham seperti PT Pool Advista Finance Tbk, PT Hanson International Tbk,
Dan PT SMR Utama Tbk. Ketiganya masuk saham gocapan atau saham gorengan. Disebut begitu
Karena saham rawan bergerak naik dan turun tanpa fundamental yang jelas dan kerap masuk unusual.
Market Activity oleh otoritas bursa. Dua pemeran utama dalam kasus Asabri ini, Benny Cokro dan
Heru Hidayat diminta langsung dua direktur utama Asabri selama dua periode untuk mengatur dan
Mengendalikan investasi Asabri dalam bentuk saham dan reksadana.
Bukannya membuat kinerja investasi Asabri terlihat baik, justru merugikan perusahaan.
Itu dan malah menguntungkan dua pemeran utama tersebut bersama Lukman Purnomosidi selaku
Presdir PT Prima Jaringan. Terlebih, manajemen juga menjual saham di bawah harga awal pembelian.
Kemudian dibeli kembali oleh ketiganya melalui reksadana. Kejagung menaksir kerugian negara atas
Kasus ini mencapai 23,7 triliun rupiah. Ada kemungkinan kerugian membengkak karena masih menunggu hasil audit Badan Pemeriksa Keuangan BPK.
Lantaran perseroan belum merilis laporan keuangan sejak 2018. Menurut Kepala Riset Samuel Sekuritas
Surya Dharma, semua akan bergantung pada proses pembuktian kasus nantinya. Apakah manajemen
Asabri telah melakukan penempatan dana kelola itu dengan prosedur yang benar. Juga alasan pemilihan
Penempatan pada puluhan saham tersebut. Bicara dengan pasar modal,
Itu kan jual beli itu kan sesuatu yang lumrah ya. Lumrah ya kalau misalnya terjadi di
Pasar, apalagi kalau misal pemilihan dari saham-sahamnya juga saham-saham yang apa.
Kinerjanya baik gitu kan. Tapi kan itu semua kan ada resiko kan, bukan berarti tidak.
Risiko karena kinerja dari suatu perusahaan itu pada waktu diputuskan untuk dipilih sebagai.
Investasi, kan mungkin saja kinerjanya tiba-tiba turun atau naik. Kejaksaan Agung terus mengusut.
Kasus ini dan berpotensi menambah tersangka baru. Meski dana kelolaan Asabri bukan milik masyarakat
Umum, kasus korupsi ini akan berdampak pada hilangnya kepercayaan masyarakat kepada industri.
Asuransi setelah sebelumnya bergulir kasus asuransi Jiwasraya. Desi Aritonang, Gregorius Bayu, Jakarta.